Ada apa ya, Bu?
Ibu kenapa, Bu?
Saya lagi bersihin kamar mandi.
Ini loh, Bu.
Saya ke sini cuma mau kasih undangan.
ulang tahun anak anak
Saya untuk anak-anak ibu.
Nuh, Nabila, Ibra, dan Kiki.
Saya telah membunuh.
Kelima anak saya, Pak.
Sebutkan alamat Ibu di mana.
Kenapa ibu membunuh anak ibu sendiri?
Karena saya mencintai mereka, Pak. Saya sangat menyayangi mereka.
Cinta.
Kenapa Ibu tega?
Bunuh kelima.
ke depan di luar
Ma.
Papa berangkat dulu ya.
Waktu nggak terasa ya, begitu cepat.
Dan sekarang kita sudah punya empat anak.
Mudah-mudahan kita bisa sebahagia ini terus ya.
Iya dong, sama hubungan kita berdua, ya kan?
Dan satu hal lagi, Papa sudah ngebuktiin kalau kamu bahagia.
Nuh, kalau berangkat sekolah itu harus cium pipi mama dulu loh.
Cium.
Kenapa bisa begini?
Permintaan menurun dan penekanan biaya produksi.
Membuat mutu produksi kita juga menurun, Pak.
Kita kalah bersaing.
Kita kalah bersaing.
Dengar, kita tidak boleh kalah bersaing.
Percuma ada kamu di sini.
Karyawan kita banyak yang keluar dan pindah ke perusahaan lain.
Karena efisien biaya dan jam kerja.
Kecepatan produksi tidak bisa menjawab kebutuhan pasar.
Saya tidak mau tahu.
Saya minta produksi kita tetap meningkat, titik.
Maaf Pak, saya juga mau memberikan surat ini.
Kamu boleh keluar.
Bagaimana saya harus membayarnya?
Papa keberatan dong.
Capek ya, Pak?
Yaudah kalau gitu sekarang kamu mandi.
Abis itu kita makan malam ya.
Nuh, nasinya dimakan.
Kamu kenapa sih?
Lagi ada masalah di kantor.
Gak apa-apa, gak apa-apa.
Ayo, makan, makan.
Nggak tahu nih, hari ini badan aku rada nggak enak.
Udah, Mama istirahat ya.
Supaya dia segera memeriksa.
Kenapa bisa begini?
Kita kalah bersaing.
Kita tidak boleh kalah bersaing.
Percuma ada kamu di sini.
Saya tidak mau tahu. Saya minta produksi kita tetap meningkat, titik.
Maaf Pak, saya juga mau memberikan surat ini.
Kamu kenapa sih?
Papa cuma berpikir saja.
Kebahagiaan yang kita sudah dapatkan.
Coba lihat rumah ini.
Anak-anak yang begitu sehat.
Semuanya sudah kita dapatkan.
Dan kita benar-benar bahagia.
Kenapa tiba-tiba kamu jadi mikirin yang aneh kayak gitu sih?
Nggak tahu, tiba-tiba saja terlintas dalam pikiran Papa.
Udah ah, sekarang ini udah malam.
Besok pagi-pagi Papa harus kerja.
Sekarang tidur lagi ya.
Pak Tubagus sudah melampaui batas pembayaran hutang Anda.
Kalau Anda belum bisa membayar hutang Anda,
Kami terpaksa menyita perusahaan Anda.
Karena aset perusahaan tidak sebanding dengan
Hutang yang Bapak pinjam pada bank kami.
Kemungkinan rumah Bapak juga akan kami sita.
Apa nggak ada cara lain?
Bank boleh saja menyita semua aset perusahaan.
Tapi asal jangan rumah saya, Pak.
Maaf, Pak Tubagus.
Ini jalan satu-satunya.
Kami sudah tidak punya waktu lagi buat Bapak.
Kalau tidak ada pembayaran,
Bapak harus angkat kaki dari gedung ini.
Tidak, tidak, tidak, tidak.
Bank tidak boleh mengambil perusahaan ini.
Karena sejak lama perusahaan ini saya bangun, Pak.
Terserah, silahkan Pak Tubagus bicara apa saja.
Tapi saya punya surat buktinya.
Bapak harus angkat kaki dari kantor ini.
Papa kenapa sih?
Kok marah-marah kayak gitu?
Mama punya kabar baik loh buat Papa.